Dari dalam negeri, rangkaian babak Grand Final Piala Presiden Esports 2023 telah berlangsung sepanjang akhir pekan kemarin di Tenis Indoor Senayan, Jakarta.
Empat nomor game yang dipertandingkan melahirkan juara dan berhak membawa pulang trofi Piala Presiden serta hadiah total 2 miliar rupiah.
Nomor game Mobile Legends Bang Bang Match dimenangkan tim Aura Fire usai menekuk Rebellion Zion dengan skor 3.
Nomor game Lokapala, Mahadewa keluar sebagai juara setelah menaklukkan Opi Admirals juga dengan skor 3-0.
Selain gelar juara, pemain Mahadewi yaitu Anes juga meraih gelar Most Valuable Players alias pemain terbaik.
Pada nomor game lokal lainnya yaitu Battle of Guardians, atlet e-sport asal Bali Oka Triana sukses mengalahkan Ucup Badam.
Sementara di game kategori wanita, Bigetron Era berhasil mencetak sejarah sebagai
Juara Mobile Legends Bang Bang Women pertama.
Berikut daftar juara Piala Presiden eSport 2023.
Pengunjung offline hari ini mencapai 6.700 orang dengan angka viewers mencapai
Dan kita tahun ini berkolaborasi dengan 5 game lokal.
Jadi yang dua kita pertandingkan, yang tiga kita kasih showcase mereka untuk siapa tahu bisa kita tambah di tahun depan.